Surat apa itu?
Mau gak mau.
Gue harus lakuin tugas dari Aldebaran.
Dia bisa bongkar rahasia gue.
Aku hari ini gak ada acara apa-apa loh.
Mau gak, Mah?
Aduh, sebenarnya mama mau banget.
Jalan-jalan sama kamu, sayang.
Ada janji sama teman mama.
Tumben kamu mau ikut.
Kalau misalkan aku di rumah.
Malah lebih bosen kali, sayang.
Karena yang mau mama temuin itu.
Mamanya Aldebaran, kamu pasti kenal kan?
Iya, aku kenal banget kali, Ma.
Nanti ikut ya.
Boleh dong, Mama juga senang.
Tumben Elsa aneh begini.
Ngapain coba dia ikut ikut mama sama papa ketemu Bu Rosa?
Apa jangan-jangan benar?
Pasti ada yang disembunyikan sama Elsa.

sampai jumpa di the next generation
ya terima kasih mbak
Mungkin masih mandi sama Mirna.
Oh ya.
Mau sekolah ya dia ya.
Iya, pasti dia excited sekali mau sekolah ya.
Hai sayang, cucu oma cantik sekali.
Udah pakai seragam. Aduh, lucu amat ini.
Aku mau sekolah.
Iya, Oma tahu kamu sekolah lucu yang pinter ya.
Anterin kamu sekolah ya.
Yaudah mah, aku pamit dulu ya.
Yaudah oke, ada supir ya anterin kalian ya.
Oke, kiss oma dulu.
Ya, hari ini ada meeting dengan perwakilan klien dari Jerman, Pak, jam 9.
Habis dari sini kamu tolong ke rumah ya.
Mama mau ketemu sama teman lamanya.
Ingat, Ren, teman lamanya.
Saya mau kamu pastikan tidak ada pembicaraan apa pun tentang Andin yang bekas narapidana.
Saya nggak mau mama saya balik lagi depresi karena tahu Andin yang bunuh Roy.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Selamat pagi, Pak Al.
Saya mau memberitahukan ke Bapak kalau di resepsionis ada tamu.
Pak Surya, mertua Bapak.
tolong suruh langsung masuk ke rumah saya
Baik.
Pak.
pagi pak surya
pagi pak surya
pagi pak surya
pagi pak surya
pagi pak surya
pagi pak surya
pagi pak surya
Bapak ada perlu sama Pak Al ya?
Maaf Pak, setahu saya Pak Al ada meeting jam 9 ini, Pak.
Ini lebih penting dibanding meeting.
Permisi Pak Surya, silahkan masuk ke ruangan Pak Al.
Gak biasanya Pak Surya bersikap seperti itu.
Ada apa ya?
Bapak Surya bener-bener datang nemuin gue di sini.
Apa bener dugaan gue?
Papa Surya udah baca surat perjanjian Andin.
Apa ini?
jelasin sama papa
Aku
Surat apa itu?
Akhirnya sekolah juga ya, Rene.
Loh, kenapa kok berhenti, sayang?
Aku takut, Ma.
Loh, takut kenapa?
Tadi seneng banget loh mau sekolah.
Kok tiba-tiba takut?
Iya, kamu ngapain takut?
Kan di sekolah banyak temen-temen.
Nanti Rena punya banyak teman.
Seneng dong harusnya, jadi semangat sekolahnya.
Ya, gak usah takut ya.
Mama gak tinggalin aku.
Nanti mama sama Ncus akan nemenin Rena.
Mau trial di sini?
Aduh, pinternya Reina.
Kelas sudah mau mulai loh.
Sayang, yang semangat ya.
Nanti kamu ketemu sama teman-teman baru dan ditemenin sama Miss Lisa, oke?
Nanti Inces sama Mama nungguin di sini.
Pasti lu seneng banget ya.
Senang campur sedih lah pastinya.
Akhirnya gue bisa nemenin Rena untuk masuk ke sekolah.
Pertama kalinya, dan semoga nanti seterusnya.
Gue akan melihat Rena menjadi sosok perempuan yang tumbuh besar, yang hebat.
Biar seperti mamanya.
Oh iya, aku baru ingat.